Tahun 2016 tercatat sebagai tahun gemilang bagi dunia film tanah air. Kita ngebahas skrip, kita rombak lagi skrip sama-sama, kita tambah-tambah.
9 film ditonton lebih dari 1 juta penonton.
Dan Showbiz News berkesempatan mewawancarai para sineas berbakat tanah air.
Mulai dari keseruan saat mewawancarai pemeran film terlaris tanah air,
Warkop DKI Reborn, Jangkrik Boss Part 1.
Interview bersama sutradara, produser, dan pemain film Ada Apa Dengan Cinta 2. Kita benar-benar excited nanti oleh penonton. Mungkin sebelum
Untuk mengupas lebih dalam tentang Kehadiran aktor Reza Rahadian dan Bunga Citra Lestari lewat dua film berbeda.
Tiga Srikandi, dan film komedi My Stupid Boss yang tahun ini jadi film terlaris Indonesia ketiga. Saya hanya memerankan.
Untuk film yang mengangkat kisah nyata tentang perjuangan Ibunda Wakil Presiden Jusuf Kalla, Athirah.
Showbiz News tak hanya berkesempatan mewawancarai sutradara, produser, dan pemain utama. Ketika pertama kali.
Kami juga berhasil melakukan interview bersama Wapres JK soal film yang menyabet 6 Piala Citra 2016 tersebut.
Kamu pernah kena banting beneran atau kena pukul
Moment.
Dan salah satu film tanah air yang paling dibicarakan di Festival Film Internasional, Headshot, Momennya itu pas
Juga sempat mampir di studio Showbiz News bersama para pemain dan sutradara.
Showbiz News berkomitmen untuk mendukung dunia sinema tanah air untuk terus maju di tahun-tahun mendatang. Dua lagi atau kita lebih bawah, nanti kita taruh ke depannya, lalu juga naikin rambut